Ya iya Tutis, Bapak teh yakin karena kamu pulang bawa karpet baru.
Makanya tadi tuh jadinya dibongkar plastik ini, karpet ini.
Terus Bapak kasih aja sama pemulung.
Yang kebetulan tadi lewat rumah, Tis.
Terus begitu bapak tahu dari kamu nggak jadi beli.
Ya udah, Bapak genjot sepeda kenceng-kenceng untuk kejar si pemulung.
Alah, alah, Tis. Untung si pemulungnya lagi ngaso deket gardu listrik.
Pak, lain kali mah kalau belum pasti jangan main ngasih aja, Pak.
Untung pemulungnya masih mau ngasih lagi.
Coba kalau enggak, mau duduk di mana? Di lantai.
Waktu laki lo juga beliin mukena, inget kagak?
Udah, mak capek.
Mau sholat lohor dulu.
Ini uang barunya siapa?
Bang Ojak kali, Mak.
Yang nukerin ke bank.
Bagus dah, laki lo udah inisiatif.
Mak udah lama pengen nukerin tapi kagak sempet.
Ini duitnya mak pegang.
Kan lu bisa nuker-nuker lagi besok apa enggak sehari sebelum Lebaran.
Neng, gas.
Kongnya ada? Ada.
Ya.
Mari. Dulu lah.
Jeje. Alia, Bagas, mainnya dalam.
Pak Haji, Tahu nggak Sintis beli karpet baru buat dikontrakannya? Ya.
Tahu, kan gue yang ngasih tahu di mana belinya.
Oh, ulu-ulu ke mana ya? Kok sampai sekarang belum pulang-pulang?
Kalau itu gua gak tahu.
Ini buat Pak Haji nih.
Kan Pak Haji sering olahraga.
Pas sahur, Pak Ji.
Uluh uluh Pak Haji, ini teh multivitamin yang bisa menghilangkan rasa capek.
Menambah stamina, menambah tenaga, dan kesegaran.
Stamina tambah lagi dan lagi.
Cocok dong buat gue.
Nah, ini buat Pak Haji ya.
Jangan lupa diminumnya pas sahur.
Lu ngapain sih cemberut kayak begitu?
Mbak Surti sama Mbak Yanti dikasih THR mukena, Tati nggak dikasih.
Siapa bilang emak kagak beliin THR buat elu?
Apa itu, Mak?
Ini buat Tati.
Iya, buat lo.
Ngapain lo kemari?
Lu jangan kebanyakan kesel.
Nih, gua mau nunjukin.
Baju koko baru gua, pengasih saudara gua.
Oh, jadi lu mau pamer baju koko baru lo?
Gua ambil baju koko baru gua.
Bang Ojak, mau ke mana? Mau ke dalam ya?
Gue nebeng ya.
Bang Ojak, bang.
Gua juga mau nunjukin.
Baju koko pengasih saudara gua.
Ya udah tuh be, cepetan dicoba dulu baju kokonya.
Kok kelihatannya gede banget, Im?
Tadi gue buru-buru pulang, kebelet.
Emang lihat tuh duit kertasan, dia ambil sama dia.
Nih, gue dikasih lagi duitnya. Tuh.
Gue udah mau pulang, Jack.
Lo kayak nggak tau emak aja kalau udah kemauannya susah dibelokinnya.
Ya udah, mana sini duit gue?
Dah, sekarang lu nganterin gue beli oleh-oleh terus lanjut ke terminal.
Jauh amat. Kenapa tadi nggak sekalian di pangkalan sih?
Bodoh amat, itu kuman buat lu udah ngasih duit gue ke emak.
Semarang kaline banjir.
Bapak lu ada, Bob?
Ada urusan apa sama bapak gua?
Yah, gue tinggal di warung Haji Sodik.
Tadi di sana nggak ada, Bang.
Kalau abang nggak percaya, ayo deh ke sono.
Lagi ya.
Iya.
Bapak di mana?
Udah di jalan.
Ya udah.
Atuh, Pak.
Entis tunggu di rumah ya.
tunggu di rumah
Lu mana karpet barunya, Tis?
Entis nggak jadi beli, Pak.
Masih ada yang harganya 200 ribuan, Pak.
Taunya paling murah 500 ribuan.
Karpet yang lama Bapak simpan di mana?
Kok Entis nggak lihat dijemurnya, Pak?
Nah ini papan catur lo.
Tadi nggak ada, Bang.
Mata lu jadi burem tuh.
Papan catur segede gini lo kagak lihat.
Bapaknya dari mana?
Tis, bapak teh udah pulang ngejar-ngejar pemulung.
Ngapain ngejar-ngejar pemulung?
Iya iya tutis, Bapak teh yakin.
Karena kamu pulang bawa karpet baru.
Makanya tadi tuh.
Jadinya dibongkar plastik ini.
Ini terus Bapak kasih aja sama pemulung.
Yang kebetulan tadi lewat rumah, Tis.
Terus begitu bapak tahu dari kamu nggak jadi beli.
Ya udah, Bapak genjot sepeda kenceng-kenceng.
Untuk kejar si pemulung.
Untung si pemulungnya.
Lain kali mah kalau belum pasti.
Jangan main ngasih aja, Pak.
Untung pemulungnya masih mau ngasih lagi.
Coba kalau enggak.
Mau duduk di mana?